Tim sepak bola Papua membuktikan diri sebagai yang terbaik di cabang olahraga sepak bola PON 20 di Papua.
Tampil di final melawan tim Aceh.
Tim tuan rumah menang dengan skor 2-0 dan berhak atas medali emas.
Tim Papua berhasil menyabet medali emas dari cabor sepak bola putra pada PON 20 Papua setelah di babak final mengalahkan Aceh 2.
Gol pertama Papua diperoleh akibat handsball dari pemain Aceh di menit kelima yang membuat wasit langsung menunjuk titik putih.
Ricky Cawor yang menjadi eksekutor tak menyia-nyiakan peluang dan mencetak gol untuk membuat Papua unggul 1-0.
Di menit ke-22, tendangan keras Ricky kembali mengoyak gawang Aceh menjadi 2-0.
Hingga babak pertama usai, tidak ada gol tambahan dari kedua kesebelasan.
Memasuki babak kedua, Aceh terus berusaha mengejar ketertinggalan.
Namun usaha tim besutan Fahri Husaini semakin sulit karena sejak menit ke-63 Aceh harus bermain dengan 10 orang.
Muharrir harus menerima kartu kuning kedua setelah melakukan tackling keras terhadap pemain Papua.
Hingga pertandingan usai, skor 2-0 untuk kemenangan Papua tetap tak berubah dan Papua pun berhak mendapatkan medali emas.
Sayangnya dalam laga tersebut aturan protokol kesehatan tidak bisa diterapkan dengan baik.
Aturan jumlah penonton maksimal
Persen dari kapasitas stadion tidak bisa dipatuhi.
Bahkan 3 jam sebelum pertandingan dimulai, penonton sudah memadati Stadion Mandala Kota Jayapura dan tidak menjaga jarak.
Antrean juga terjadi di pintu-pintu masuk stadion.
Petugas keamanan juga sejak siang sudah mengalihkan arus lalu lintas di depan stadion, tetapi kepadatan kendaraan tetap tak terhindarkan.
Sementara itu di laga perebutan medali perunggu, tim Jawa Timur berhasil mengalahkan tim Kalimantan Timur.
Pertandingan harus diselesaikan dengan perpanjangan waktu karena hingga waktu normal kedudukan sama kuat.